Secara resmi, uang Negara Kesatuan Republik Indonesia atau NKRI.
Pecahan Rp100.000 telah diterbitkan dan diedarkan.
Bertepatan dengan perayaan kemerdekaan Indonesia ke-69 pada 17 Agustus 2014.
Ada tiga perbedaan pada uang NKRI dengan uang cetakan sebelumnya.
Hal ini sesuai dengan Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2011 tentang mata uang.
Pertama, penulisan frasa Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Kedua, ada tanda tangan Menteri Keuangan mewakili pemerintah.
Serta pencantuman teks dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa.
Negara Kesatuan Republik Indonesia mengeluarkan rupiah.
Sebagai alat pembayaran yang syah dengan nilai.
Kehadiran uang NKRI ini diharapkan dapat menjadi momentum.
Agar masyarakat lebih mengoptimalkan penggunaan rupiah.
Penerbitan uang rupiah kertas pecahan 100.000 tahun emisi 2004.
Merupakan pemenuhan terhadap ketentuan Undang-Undang Mata Uang.
Undang-undang ini mengamanatkan bahwa uang rupiah kertas.
Dengan ciri-ciri khusus harus diberlakukan.
Dikeluarkan dan diedarkan di seluruh wilayah Indonesia pada tanggal 17 Agustus 2004.
Menteri Keuangan Chatib Basri juga menyambut positif kehadiran.
Lembaran uang baru NKRI tersebut.
Meski demikian, Chatib mengeluhkan masih banyaknya kasus penggunaan
Mata uang asing sebagai alat transaksi di dalam negeri.
Kasus masih digunakannya transaksi dengan menggunakan.
Kita masih melihat bahwa ini terjadi di dalam beberapa transaksi.
Yang termasuk juga transaksinya resmi.
Tentu ini adalah sesuatu hal dengan emisi dari mata uang NKRI ini.
Maka kita jadikan momentum untuk membuat rupiah menjadi tuan rumah di negeri sendiri.
Bank Indonesia memastikan uang pecahan yang sama yang lebih dulu diedarkan.
Tim Liputan, Bloomberg TV Indonesia.
Selamat jumpa pemirsa dalam tayangan perdana The Central Bank.
Dalam setengah jam ke depan kami akan mengulas tentang uang negara.
Kesatuan Republik Indonesia yang baru saja dirilis oleh Bank Indonesia.
Penerbitan dan peredaran uang 100 ribuan baru ini.
Bertepatan pada HUT ke-69 Kemerdekaan Republik Indonesia.
Apa dan bagaimana program ini dilaksanakan?
Telah hadir bersama saya Eko Yulianto, Direktur Departemen Pengelolaan Uang Bank Indonesia.
Pak Eko, terima kasih sudah bergabung bersama kami dalam program The Central Bank.
Dan langsung saja Pak Eko, ini menarik untuk kita lihat.
Karena ini untuk pertama kali dalam sejarah ada uang NKRI.
Uang Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Mengapa dikeluarkan saat ini ketika Indonesia merayakan kemerdekaan ke-69?
Apa urgensinya? Apakah hanya sebatas
Amanat undang-undang mata uang.
Atau mungkin ada alasan lain, semisal tadi yang seperti dikatakan Pak Khatib.
Karena belum optimal penggunaan rupiah sendiri untuk transaksi di dalam negeri, Pak?
Iya, memang penerbitan uang 100.000 yang tahun emisi 2014 ini.
Bertepatan dengan hari kemerdekaan 17 Agustus ini.
Karena tegas ya, di dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2011 tentang mata uang.
Pasal 42 itu bahwa uang yang diterbitkan di 17 Agustus tahun 2000.
Memang dicantumkan harus saat ini dikeluarkan.
Dan kemudian tadi yang seperti yang dikatakan Pak Chatib Basri bahwa.
Belum optimal penggunaan mata uang rupiah kita di dalam negeri untuk transaksi-transaksi.
Apakah benar demikian itu juga menjadi landasan ataupun latar belakang?
Sehingga uang NKRI dikeluarkan kembali.
Ya, jadi makanya di dalam uang yang emisi baru.
Itu tegas di situ ditulis ada satu frasa.
Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Kemudian juga penandatangannya itu adalah Gubernur Bank Indonesia.
Itu menegaskan kembali makna filosofis bahwa rupiah itu sebagai lambang kedaulatan kita.
Pak, di depan kita saat ini sudah ada uang tahun emisi uang NKRI tahun emisi 2014.
Yang nantinya juga ada yang tahun emisi 2004 ya Pak?
Dan ini kita akan menunjukkan apa yang membedakan sesungguhnya secara tampilan.
Antara uang yang sudah beredar pada tahun 2004 hingga uang yang baru diedarkan pada 17 Agustus.
Paling mencolok itu sisi bagian depan. Ya.
Ini ada frasa, ini yang baru ya.
Kalau yang lama ini Bank Indonesia, yang baru ada frasa Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Nah, kemudian juga mengenai penandatanganan.
Penandatanganan di sini untuk yang baru ditandatangani oleh Gubernur Bank Indonesia dan Menteri Keuangan.
Kalau yang lama Gubernur Bank Indonesia dengan Deputi Gubernur Senior.
Nah, kemudian ini ada blok warna.
Ya. Yang sebelumnya belum tidak ada ya Pak ya?
Blok warna ini yang kekuningan ini, ya kan?
Ini yang mudah dikenali oleh masyarakat ya.
Kemudian dari sisi lainnya mungkin ada lagi Pak ya?
Nah, kemudian dari sisi bagian belakang ya.
Itu juga seperti yang diamanatkan juga.
Ciri-ciri bahwa Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Ini di sini juga tercantum.
Yang lama itu.
Tapi sebaliknya, yang sini merah, sini hitam.
Kemudian ini frasa Bank Indonesia-nya untuk yang baru fontnya lebih kecil.
Kemudian Pak Eko, menarik untuk kita tanyakan karena beberapa waktu lalu teman-teman juga menanyakan.
Mengapa uang Rp100.000 yang dipilih oleh Bank Indonesia? Mengapa misalnya tidak uang Rp50.000 yang mungkin menyentuh ke segala segmen?
Segmen menengah atas, menengah bawah, hingga kalau untuk 100 ribu rupiah mungkin lebih menengah ke atas.
Tapi mengapa Bank Indonesia memutuskan untuk memilih uang pecahan Rp100.000 sebagai awal dari uang NKRI?
Jadi keputusan ya untuk menerbitkan pecahan 100.000 itu.
Tapi Bank Indonesia berkoordinasi dengan Kementerian Keuangan.
Nah, kemudian dipilihnya uang yang pecahan terbesar ini pertama kali, momentum yang pertama kali.
Dan kemudian bertepatan dengan hari kemerdekaan 17 Agustus, maka yang diterbitkan juga uang dengan gambar proklamator.
Maka di sini karena momentum pertama kali.
Kita berikan penghargaan untuk pecahan yang paling besar yaitu 100.000.
Itu atas dasar Bank Indonesia berkoordinasi dengan Kementerian Keuangan.
Baik, dan kemudian nanti akan diikuti oleh pecahan-pecahan selanjutnya.
Apakah pecahan selanjutnya juga akan mendapatkan tampilan seperti uang 100 ribu rupiah ini?
Misalnya tanda tangan oleh Kementerian Keuangan dan akan dicantumkan juga NKRI, Uang Negara Kesatuan Republik Indonesia, sama perlakuannya nanti Pak?
Jadi untuk uang yang diterbitkan tahun emisinya itu.
Setelah 2000 atau sejak 17 Agustus.
Itu nanti penandatanganannya itu dilakukan oleh Gubernur Bank Indonesia dan Menteri Keuangan.
Dan harus mencantumkan frasa Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Ini seterusnya akan seperti itu.
Kalau begitu hingga saat ini Peruri yang dipercaya untuk mencetak uang rupiah ataupun uang NKRI yang baru ini sudah berapa banyak uang beredar saat ini?
Jadi untuk uang yang 100.000 yang emisi baru ini.
Itu karena amanat undang-undang itu 17 Agustus.
Maka sampai 17 Agustus.
Kita sudah mendistribusikan ke seluruh wilayah kantor perwakilan Bank Indonesia.
Itu mencapai sekitar 4 triliun ya, rupiahnya.
dan ini apakah nanti akan mempengaruhi misalnya berdampak terhadap inflasi ataupun ya
Misalnya berdampak terhadap inflasi ataupun jumlah uang beredar yang saat ini sudah ada di sekitar 500-an triliun ya Pak ya?
Jadi mungkin perlu saya tambahkan dulu bahwa setelah 17 Agustus ini.
Untuk pecahan 100 ribu ini, nanti berikutnya yang dicetak adalah uang yang baru ini.
Nah, kemudian dampaknya kepada tadi kalau pertanyaannya apakah berdampak kepada uang beredar dan sebagainya.
Sebenarnya itu tidak akan berdampak pada uang beredar.
Jadi tidak akan berdampak sama sekali terhadap uang baru ini.
Baik, terima Pak Eko, kita tahan dahulu.
Pemirsa, bagaimana mengenai desain, bahan material, dan unsur pengaman pada uang NKRI?
Ya pemirsa, Anda kembali di Dialog The Central Bank.
Pak Eko, kita lanjutkan kembali perbincangan kita mengenai uang NKRI.
Tadi kita sudah membahas mengenai latar belakang dan sebagainya.
Sekarang kita masuk ke tampilan ataupun uang NKRI ini, baik itu material, bahan.
Untuk penyusunan desain uang NKRI mengenai panjang, lebar, dan kemudian foto yang dicantumkan, elemen gambar, tanda tangan.
Itu semua idenya berasal dari siapa?
Apakah murni dari Bank Indonesia atau Bank Sentral saja?
Atau ada masukan-masukan yang memang merupakan satu tim khusus?
Ya, jadi untuk desain ya, memang kalau kita mengikuti undang-undang ya, terutama yang di pasal
Itu tegas bahwa mengenai ciri desain itu diatur dengan peraturan Bank Indonesia.
Artinya di sini sebenarnya dari Bank Indonesia.
Namun demikian untuk yang desain ini.
Seperti saya sampaikan di awal tadi, kita berkoordinasi dengan pemerintah.
Kemudian ada kesepakatan bahwa yang diterbitkan itu pecahan 100.000.
Dan perubahannya itu memang.
Kertas, tinta semuanya sama.
Mengapa tidak ada yang dibedakan?
Mungkin mengingat kita lihat bahwa kejahatan-kejahatan teknologi saat ini.
Juga beberapa kasus pemalsuan uang juga ditemukan oleh misalnya pihak kepolisian.
Apakah Bank Indonesia tidak memikirkan untuk membuat sesuatu yang baru?
Ya, sampai saat ini ya, itu terkait dengan materialnya. Ya.
Memang pemalsuan-pemalsuan sejauh ini itu mereka masih berkisar pada laser.
Inkjet gitu kan. Nah, sehingga untuk security feature atau unsur pengaman ya, yang ada di bahan uang.
Sampai saat ini belum dipalsukan, belum ada tanda-tanda pemalsuan ke arah sana.
Sehingga dengan demikian terkait dengan unsur pengaman ya.
Untuk penerbitan kali ini itu kita masih belum mempertimbangkan adanya security feature yang baru.
Dan mungkin kita merefresh kembali bagaimana fitur.
Keamanan yang dilekatkan oleh Bank NKRI sendiri.
Yang akan dilekatkan pada uang NKRI ini, Kak?
Mungkin bisa dijelaskan Pak, mengingat teknologi tadi.
Meskipun Anda mengatakan masih sebatas mengenai laser dan lain sebagainya.
Lalu bagaimana fitur keamanan untuk uang NKRI yang dilekatkan di sini?
Ya, sebenarnya sama seperti yang pernah kami lakukan sebelum-sebelumnya ya.
Masyarakat mengenali itu dengan 3D itu masih efektif ya.
Oke, dilihat, diraba, dan diterawang ya Pak ya. Jadi sosialisasi.
Karena untuk yang diraba ya, kemudian di Terawang, terutama di Terawang.
Itu ada salah satu teknologi khusus di sana untuk menguatkan bahwa ini asli.
Karena ini dari bahan, security feature-nya dari bahan untuk yang tanda air ini.
Sehingga kalau gambarnya itu belum diterawang.
Udah nampak, itu justru masyarakat harus curiga.
Sebelum diterawang kok sudah nampak.
Berarti di situ dicetak secara tipis sekali gitu.
Jadi itu bukan watermark, bukan gambar air yang dibuat di bahannya, tetapi dicetak.
Jadi pada saat pencetakan dia baru dibuat begitu ya Pak?
Jadi tidak bisa dia muncul langsung gitu.
Jadi harus kita terawang terlebih dahulu baru teknologi itu akan.
Gambar airnya kan gitu kan.
Karena pada waktu masih bahan baru berupa pulp, kemudian proses menjadi kertas.
Ada beberapa bagian yang ditipiskan di pabrik kertasnya ini.
Sehingga bukan di pencetakan, tetapi masih di bahan uangnya.
Tapi Pak, mengingat kita lihat bahwa teknologi saat ini di dunia juga berkembang dengan sangat cepat.
Sekarang juga ada printer tiga dimensi ya Pak ya.
Kan kita harus juga berpacu dengan teknologi yang berkembang cepat.
Apakah Bank Indonesia belum ataupun mungkin
Sudah mulai melakukan diskusi mungkin akan ada teknologi-teknologi baru yang digunakan untuk mengamankan uang rupiah.
Kita memiliki namanya BICAC, ada laboratorium Bank Indonesia Counterfeit Analysis Center.
Justru setiap security feature yang ada di uang itu kita teliti semua.
Sehingga kalau ada uang palsu yang beredar, itu selalu kita teliti.
pemalsuan yang dicoba oleh pemalsu-pemalsu.
Ya, kita bisa melihat efektivitas dari security feature yang sudah ada.
Karena database kita itu sangat lengkap ya.
Dari namanya Bank Indonesia Counterfeit Analysis Center, BICAC.
Artinya setiap ada kasus-kasus yang ditemukan oleh pihak kepolisian,
Kemampuan mereka mencetak uang yang mirip sekali dengan yang dicetak oleh Peruri.
Kita koordinasikan dengan pihak kepolisian.
Bahkan tidak hanya di uangnya saja, artinya untuk keperluan preventif.
Keperluan represif pun itu sangat bermanfaat bagi kepolisian.
Sehingga kita dari data BICAC itu bisa mengungkap.
Oh, ternyata kasus di Kutai Kartanegara terhubung dengan kasus yang di Cidahu Sukabumi.
Terhubung dengan kota mana beberapa tempat, itu kita bisa berikan informasi itu kepada pihak kepolisian.
Juga dilibatkan pihak Peruri misalnya, Pak?
Kalau di BICAC ya itu hanya di Bank Indonesia.
Tetapi secara periodik kita akan berkoordinasi dengan Peruri.
Baik, Pak, kita akan lanjutkan kembali perbincangan kita.
Pemirsa, bagaimana Bank Indonesia melakukan sosialisasi uang NKRI?
Pemirsa, Anda masih bersama kami di The Central Bank.
Pak Eko, sosialisasi ini yang ingin kita tahu karena ini hal baru.
Bagaimana sejauh ini sosialisasi yang dilakukan oleh Bank Indonesia, Bank Sentral.
Untuk perkenalkan kepada masyarakat kita yang populasinya 250 juta jiwa lebih di seluruh pelosok Indonesia.
Ya, memang kita melakukan sosialisasi ya, langsung ya kepada masyarakat.
Kemudian dengan asosiasi, nah, dan juga melalui media-media gitu ya.
Seperti ini kita harapkan juga. Melalui Bloomberg TV Indonesia juga salah satu caranya. Ya.
Melalui media cetak, ya, media online.
Kapan mulai dilakukan kalau untuk media massa dan sosialisasi lainnya, Pak?
Ya, sejak dikeluarkan press release itu sebenarnya sudah merupakan.
Atau sebelum ya Pak ya? Sebelumnya sudah mulai didengungkan.
Jadi sosialisasi itu sudah dimulai dan siapa saja yang dilibatkan oleh Bank Indonesia, Pak?
Ya, perbankan ya, kemudian kita juga.
Bahkan kita melalui jalur pendidikan.
Itu melalui guru-guru sekolah.
Dan untuk yang masyarakat, ya maaf maaf bicara, yang daerah-daerah yang terpencil kan gitu kan.
Tingkat pendidikannya kurang memadai, kita menggunakan kesenian-kesenian daerah.
Ya. Seperti kalau di Palembang kita menggunakan Dulmuluk.
Atau di daerah Bali kita menggunakan wayang cengblong.
Atau wayang kulit kalau yang ada di Jawa.
Karena tidak semua masyarakat itu memiliki latar belakang pendidikan yang sama.
Tapi mereka berhak memperoleh sosialisasi yang sama juga.
Pak, nantinya akan berapa lama Bank Indonesia ataupun Bank Sentral akan melakukan sosialisasi mengenai uang NKRI ini?
Dengan kesenian-kesenian khas masyarakatnya.
Berapa lama nanti sosialisasi itu akan dilakukan?
Kalau sosialisasi itu kita lakukan terus-menerus gitu.
Terus menerus ya nanti hampir tiap tahun itu kan selalu kita lakukan.
Karena tidak hanya uang yang baru saja kan.
Tetapi supaya masyarakat itu lebih.
Memahami bagaimana pengenalan keaslian uang rupiah.
Kebetulan kalau ada uang yang emisi yang baru.
Itu kita tambahkan spesial lah untuk ini.
Supaya mereka lebih mengenal bahwa ada uang baru.
Jangan sampai nanti di masyarakat begitu terima uang yang emisi baru.
Mereka ragu ini uang asli atau apa kan gitu kan.
Untuk kelancaran ya transaksi kita melakukan sosialisasi.
Dan sekaligus untuk penanggulangan pemalsuan.
Untuk penanggulan pemalsuan juga terus sosialisasikan.
Pak, setelah uang NKRI diluncurkan, apa selanjutnya yang akan dilakukan oleh Bank Indonesia?
Apakah spekulasi mengenai redominasi mungkin juga ramai dibicarakan.
Tapi apa langkah selanjutnya yang penting dilakukan pasca mengeluarkan uang NKRI ini ke depan?
Untuk yang redenominasi jelas bahwa sekarang prosesnya itu ada di DPR, ya kan.
Kemudian kalau terkait dengan uang 100.000 ini kan amanat undang-undang.
Kita juga sedang persiapkan nanti untuk pecahan-pecahan yang berikutnya.
Kalau untuk redenominasi kita tunggu aja begitu keputusan atau setelah diundangkan.
Ya nanti kami akan menyiapkan uangnya.
Sedikit menarik ada Bapak mengatakan pecahan-pecahan selanjutnya.
Pecahan berapa nanti yang akan dicetak setelah 100 ribu rupiah ini, Pak?
Ya, kalau pecahan-pecahan berikutnya begitu sudah diundangkan.
Mulai 17 Agustus 2014, emisi-emisi berikutnya yang keluar setelah itu.
Itu udah otomatis bahwa dengan frasa Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Yang menandatangani itu adalah.
Sudahkah bisa kita ketahui uang pecahan berapa Pak yang selanjutnya akan dicetak oleh Peruri setelah 100 ribu?
Ya, kalau pencetakan 100 ribu nanti kan berikutnya kan 50 ribu. 50 ribu, Pak. Ya.
Terus kemudian itu secara bertahap.
Tapi kami Bank Indonesia tetap mempunyai tugas memenuhi kebutuhan masyarakat.
Nominalnya cukup, ya kan, pecahannya sesuai, kondisinya layak edar dan tepat waktu.
Oke, terima kasih Pak Eko Yulianto penjelasannya mengenai uang NKRI.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di The Central Bank.
Pemirsa, usai sudah kebersamaan kita dalam dialog The Central Bank kali ini.
Saya Hera F. Harin, jangan lewatkan program The Central Bank selanjutnya dan sampai jumpa.